Lagi, video perundungan seorang bocah beredar di media sosial.
Kali ini peristiwa kekerasan terjadi di Cirebon, Jawa Barat di sebuah area perkebunan.
Video ini terpaksa kami samarkan karena mengandung unsur kekerasan.
Seorang bocah berusia 12 tahun dianiaya oleh rekannya yang berjumlah kurang lebih 7 orang.
Korban dipukuli secara membabi buta hingga ia tersungkur.
Sementara para pelaku justru berjoget dan menikmati perbuatan kejamnya.
Peristiwa yang terjadi pada tanggal 4 Maret ini pun baru diketahui oleh keluarga pada Rabu 6 Maret 2020.
Pihak keluarga mengaku pilu melihat kondisi korban yang mengalami luka-luka di sekujur tubuh.
Hasil visum pihak rumah sakit akan segera diserahkan kepada pihak kepolisian sebagai barang bukti.
Itu anak dari 3 bulan kemarin ya udah murung aja.
Aden, kalau ada yang ngibuli di sekolah, laporan ke Bunda, nanti Bunda yang ke sekolah.
Orangnya tuh nggak terbuka.
Kayaknya diancam itu tuh, diancam.
Hingga kini korban masih mengalami trauma atas peristiwa yang dialami.
Ia kerap mengurung diri di kamar dan tak mau bersosialisasi.
Polisi bisa segera menuntaskan kasus perundungan ini dan memberikan efek jera bagi para pelaku.